Nah, Amang, Inang, jadi ini aulanya, panggungnya.
Wah, aduh, aku tuh jadi deg-degan, Pak.
Aku kebayang itu Roman berdiri di atas panggung itu, bangga kali aku.
Amang Inang, udah kita duduk aja ya, duduk, duduk, duduk.
Perjanjian kemarin itu cuma menunda pembayaran utang lo.
Udah sekarang lo gak usah banyak ngomong. Lo kerjain apa yang gue suruh.
Eh, mana ini si Oman? Kok belum balik juga ya, Pak? Lama kali dia.
Mungkin sibuklah dia. Kan mau dapat penghargaan.
Amang, Inang, mungkin aja Roman di aula. Gimana kalau kita nyusulin Roman ke sana?
Nah, Bella betul, Pak. Kita mendingan sama-sama bela ke Aula.
Daripada nanti kita berdua nyasar, kita kan tak tahu aulanya di mana.
Aduh, udah siang bolong gini. Kembaran gue belum datang juga.
Aduh, tali melintir, nyangkut di kaos kutang. Hati khawatir, kembaran belum datang.
Apa jangan-jangan Roman dibebaskan, polisi tidak?
Ya nggak mungkin lah, kan udah jelas kalau Roman di.
Dinyatakan tidak bersalah.
Itu juga polisinya udah janji mau ngebebasin.
Iya, cuma masalah ini nggak diangkat-angkat.
Lu semua udah pada ketemu si Roman belum?
Udah datang.
Udah, tadi gue lihat.
Tuh anak udah datang malah bukannya bilang-bilang.
By the way, gue penasaran. Kok Roman bisa bebas ya?
Ya bisa lah orang kita bantuin.
Betul, kita semua cari pencuri yang asli, terus kita jeblosin ke dalam penjara.
Yaudah deh, nanti aja ngobrolnya, gue udah kangen nih sama kembaran gue.
Si Ayu saudaranya Karin. Yuk samperin.
Kenapa sih?
Gak pernah sadar kesalahan lo di mana.
Kenapa sih lo gak pernah peka sama perasaan gue?
Ternyata lo di sini.
Jangan-jangan gara-gara orang tua murid yang tadi ya?
Lo kenapa nyari gue?
Enggak, itu kakak sama nyokap lo udah datang, cuma gue suruh mereka ke aula.
Yuk, kita ke aula yuk.

Wah, aduh, aku tuh jadi deg-degan, Pak.
Aku kebayang itu Roman berdiri di atas panggung itu.

amang inang duduk
kita duduk aja ya
duduk duduk duduk
kau lihat oman tadi
Ya.
tenang aja ya
jangan bergerak jangan bergerak
kita udah di tempat lain

ini udah bergerak
jangan bergerak jangan bergerak
Di?
Nang.
Gak usah khawatir, nanti juga Roman ke sini kok gabung sama kita.
Tenang aja.
Hari ini gue menang banyak dari Wulan.
Itu bukannya bapak-bapak yang tadi lu tumpahin minuman ya?
Lo udah bikin kesan gak baik sama calon mertua lo.
Tapi kok mereka deket banget ya sama Bella?
Apa jangan-jangan mereka jadian?
Lo temenan kan sama kontaknya Roman?
Udah deh, gak usah bahas Roman, gak penting tau gak?
Aku punya sesuatu buat kamu.
Mawar yang cantik untuk Gina yang cantik.
Eh, nanti kita pulang bareng ya.
Lo boleh pergi dulu gak?
Gue ada urusan sama Riri.
Yaudah, Rey.
Aku duluan ya.
Yaudah, kamu duluan aja, sayang.
Lo apa-apaan ngusir cewek gue?
Maksud lo apa, ha?
Ada yang salah?
Ada yang salah?
Dia itu musuh bebuyutan kita.
Tugas lo buat bikin dia sengsara.
Bukan malah ngebantu dia.
Jadi lo mulai membelot dari gue.
Gara-gara pacar lo anak IPS itu, hah?
Gak usah sok tau lo.
Lo gak tahu siapa gue.
Iya, emang gue gak tahu siapa lo.
Dan sekarang gue tahu.
Ternyata lo bukan temen gue.
Kan acara dimulai. Iya, Pak. Yaudah, ayo.
lo sudah jauh dari sini